Terima kasih Anda masih bersama kami.
Diduga karena perubahan cuaca ekstrim, pelabuhan penyeberangan dan dermaga perikanan nelayan Jangkar Situbondo dipenuhi ribuan ubur-ubur.
Akibat fenomena ini, kegiatan para nelayan menjadi terganggu.
Sejak sepekan terakhir, ribuan ubur-ubur aneka jenis dan warna memenuhi bibir pantai di pelabuhan dan dermaga nelayan Jangkar Situbondo.
Alhasil, kondisi ini pun cukup mengganggu kegiatan para nelayan.
Para nelayan yang hendak menurunkan ikan tangkapan harus membersihkan dahulu ubur-ubur dari jalur perahu.
Satu persatu ubur-ubur pun harus dipindah ke pinggir pantai agar mereka bisa melintas tanpa disengat.
Selain mengganggu jalur perahu, serangan ubur-ubur juga membuat nelayan kesulitan mendapatkan ikan.
Kan itu agak kurang kalau ada ubur-ubur.
Itu dia mengganggu di pinggir.
Gini atau di tengah juga?
Di tengah juga lebih banyak.
Pihak pelabuhan mengaku serangan ubur-ubur dari hari ke hari terus meningkat di perairan pantai sejauh 1 km.
Sudah satu minggu ini, kurang lebih satu minggu ini terjadi lonjakan banyak sekali ubur-ubur, terutamanya di sepanjang pantai perairan Jangkar.
Dengan ya, kurang lebih ratusan lah, bisa dikatakan ratusan bahkan ribuan.
Ledakan populasi ubur-ubur di Pantai Jangkar.
Diduga karena perubahan cuaca ekstrim di perairan Laut Jawa dan Selat Madura yang membuat ubur-ubur menumpuk di perairan yang dingin.